Pemakaman dilakukan secara protokol kesehatan.
Peti Rina Gunawan terlihat dibungkus plastik.
Dan dimakamkan oleh petugas TPU yang menggunakan APD lengkap.
Teddy Syah yang juga mengenakan APD mengumandangkan azan.
Sebelum jenazah istrinya dimakamkan.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Teddy Syah menyebut Rina Gunawan sempat dinyatakan positif COVID-19.
Istrinya juga dirawat selama sepekan.
Di ICU rumah sakit.
Namun hingga istrinya meninggal,
Teddy belum tahu apakah Rina sudah negatif dari COVID-19 atau belum.
Meninggalnya Rina Gunawan mengejutkan banyak orang.
Termasuk dari kalangan selebritas.
Sejumlah selebritas tanah air mengungkapkan rasa duka cita.
Ke akun media sosial mereka.
Sekaligus mengenang almarhumah Rina semasa hidup.
Seperti Melly Goeslaw yang mengingat Rina sebagai sosok
Yang selalu mengingatkannya untuk beribadah.
Sementara penyanyi Ashanty mengunggah chatnya bersama Rina Gunawan.
Ketika mereka sama-sama berjuang untuk sembuh dari COVID-19.
Ashanty juga menyebut jika Rina Gunawan akan membantu.
Mengurus pernikahan putrinya, Aurel Hermansyah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lahir pada tanggal 28 Juni 19.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Rina mengawali karir di dunia tarik suara.
Setelah itu, ia menjalani profesi sebagai presenter.
Hingga akhirnya serius menekuni pekerjaannya.
Sebagai pengusaha wedding organizer.
Rina Gunawan sempat menjadi sorotan ketika berhasil menurunkan.
Berat badannya sebanyak 30 kg dalam waktu 5 bulan.
Setelah menjalani diet.
Rina juga kerap membagikan pola hidup sehat dengan berolahraga.
Di kanal YouTube.
Selamat jalan, Teteh Rina Gunawan.